Kasus harian COVID-19 kembali melonjak berdasarkan data yang dihimpun dari Kementerian Kesehatan per hari ini.
Kasus kematian di tanah air bertambah 1.604 jiwa.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 95.723 jiwa.
Sementara kasus positif bertambah sebanyak 30.738 kasus baru.
Sehingga total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai 3.440.396 kasus.
Pasien sembuh juga bertambah 39.446 orang.
Sehingga total pasien sembuh saat ini 2.809.538 orang.